Imlek merupakan salah satu hari besar nasional yang ditunggu-tunggu oleh warga Tionghoa.
Tak berbeda dengan hari raya lain, Imlek juga memiliki berbagai kekhasan tersendiri.
Berbagai barang dan makanan khas ini rupanya dipandang sebagai peluang bisnis yang menguntungkan.
Dari detik.com, setidaknya ada 5 jenis usaha yang selalu memanen keuntungan menjelang Imlek.
Pertama, bisnis kue keranjang.
Kue keranjang salah satu makanan khas yang sering dijual menjelang perayaan Imlek.
Kue keranjang terbuat dari tepung ketan dan gula.
Bagi masyarakat Tionghoa, kue ini merupakan kue sesaji dalam upacara menjelang Imlek.
Proses pembuatan yang bisa dibilang tidak mudah dan butuh waktu yang cukup lama.
Pembeli biasanya memesan jauh-jauh hari.
Permintaan pada kue keranjang biasanya akan terus mengalir deras hingga perayaan Cap Gomeh.
Selanjutnya bisnis lilin Imlek.
Lilin akan sangat dibutuhkan di kelenteng-kelenteng.
Dengan demikian, tentu ini akan membuka peluang bisnis yang besar.
Lilin yang dijual bisa dikreasikan dengan menghubungkan pada tema Tahun Baru Imlek.
Ketiga, bisnis barongsai.
Bagi masyarakat Tionghoa, barongsai merupakan salah satu hewan pelindung.
Barongsai sering dipertunjukkan pada perayaan Tahun Baru Imlek.
Karenanya pada saat Imlek permintaan barongsai selalu meningkat tajam.
Dengan penuh kreasi yang baik dan menghasilkan barongsai yang menarik.
Tentu tawaran dan pembeli akan terus berdatangan.
Selain itu, bisnis yang layak dicermati jelang Imlek adalah
Bisnis lampu lampion.
Lampion Imlek biasanya terbuat dari rangka bambu yang dibalut kertas khusus.
Yang cukup tebal.
Memang dari sisi kualitas lampion ini sebenarnya mudah rusak dan tidak tahan lama.
Namun dalam perayaan Imlek, lampion tak hanya menghiasi rumah warga.
Namun juga perusahaan-perusahaan besar atau mal yang ingin menghias interior gedung.
Bisnis menggiurkan yang terakhir yakni bisnis baju cheongsam.
Pakaian ini merupakan pakaian yang sering dipakai wanita Tionghoa.
Seiring perkembangan zaman, baju cheongsam sudah banyak.
Dikreasikan sehingga tampak lebih elegan dan cocok dengan gaya pakaian masa kini.
Nah, semoga 6 peluang bisnis ini bermanfaat untuk Anda yang mau menjalani bisnis usaha.
Dan untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.